Terima kasih Anda masih bersama Redaksi Jawa Barat.
Pemirsa, Anda pecinta kopi, di Bandung kini ada tempat ngopi baru namanya Ipok Ale.
Dengan menu utama kopi keclak, sang penjual meracik kopi asli jenis Liberika.
Yang dicampur susu hingga mempunyai cita rasa khas saat diminum.
Uniknya kopi ini diracik di atas sepeda motor dan siap mendatangi pelanggannya.
Untuk bisa minum secangkir kopi nikmat.
Dengan mengendarai sepeda motor bebek tahun 70-an,
Dudung SP setiap harinya berkeliling untuk menjajakan kopi dagangannya.
Motor pun dimodifikasi dengan tambahan kayu menyerupai gerobak.
Yang digunakan sebagai tempat penyimpanan barang dan keperluan kopi.
Kini, Dudung dan gerobaknya jarang berkeliling dan memilih mangkal di Jalan Dago Pakar Utara.
Yang menjadi tempat barunya untuk berjualan.
Suhu yang sejuk dan pemandangan kota Bandung dari ketinggian.
Menjadi daya tarik tempat mangkal gerobak Kopi Dudung.
Kedai kopi yang dinamai Ipok Ale itu menyajikan kopi Liberika.
Yang biasa dihidangkan tanpa gula sehingga peminum kopi bisa merasakan aroma kopinya.
Kopi yang menjadi favorit para pembeli adalah kopi kecelak atau kopi tetes.
Kecela. Enak, mantap, jos.
Beda dari yang lain apa nih?
Dari rasa, suasana bisalah mendukung.
Beda sama yang lain gitulah.
Untuk harga gimana?
Harga cukup terjangkau sekali.
Jin, datanglah Jin. Oh.
Ide awal membuat Ipok Aleh ini hadir saat Dudung melihat motornya tersimpan di gudang.
Pria yang gemar berpetualang ini akhirnya membuat gerobak yang sekarang menjadi ciri khas kedai kopinya.
Kalau aktivasi untuk jalan-jalan.
Aja mah nggak ada hasil apa pun ya kan.
Tapi apa yang untuk jadi feedback menghasilkan.
Ternyata saya bikin satu gerobak yang namanya Ipok Ale dan saya punya kopi, ciri khas kopi sendiri juga.
Disajikanlah di.

Mempunyai tempat, Dudung masih melayani panggilan untuk menjajakan kopi.
Jika dipanggil pelanggan yang kebanyakan adalah komunitas.
Bersama Ipok Aluh, Dudung pun mempunyai mimpi ingin berpetualang keliling pelosok Nusantara.
Tori Oktora, Bandung.